Misahin mereka. Sekali lagi kamu minta sama aku akan laporin ke papa. Elsa. Elsa. Elsa. Ya Allah, aku gagal meyakinkan.
Elsa. Sekarang aku harus bagaimana lagi ya? Sebagai istri yang seutuhnya.
Bisa kan? Iya, Pak. Papa pamit ya. Iya, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Maaf saya nggak nganter ya, Pak. Gak apa-apa. Seandainya Bapak tahu kalau saya juga ingin jadikan
Dendam ini. Aduh, ini aduh. Sorry, sorry, sorry. Aduh. Ini lagian Al ngapain sih?
Istrinya disuruh belajar bela diri gini sampai badannya sakit-sakit.
Aduh, ini memar juga lagi.
Ya, mungkin menurut aku ya untuk kebaikan aku juga kali ya, Ma.
Jadi aku bisa membela diri kalau misalkan Mas Al lagi nggak bisa nemenin aku.
Kalau ada apa-apa gimana?
Ya juga sih, tapi kan aduh, nggak harus kayak gini juga.
Kamu lagi sibuk nggak?
Kita bisa ketemuan gak sekarang? Oh.
Enggak kok, enggak sibuk kok.
Ini abis ini aku juga mau langsung nganter Rena sekolah.
Oh, emang sekolahnya Rena di mana, Din?
Biar nanti aku aja yang ke sana gimana?
Di Jalan Renggaris.
Oke, kalau gitu aku ke sana ya.
Sampai ketemu di sana.
Aduh, makasih banyak ya, Ma.
Ini juga aku langsung mau bersih-bersih, anterin Rena sekolah. Terus aku mau ketemu sama Michelle.
Oke, yaudah kalau gitu.
Ini ya, pakein kompres air dingin juga ya.
Udah sana siap-siap.
Udah kalau gitu salam juga ya buat Michelle ya.
Siap, nanti aku salamin ya, Ma.
Aku ke kamar dulu.
Semoga Michelle bisa jadi penengah untuk masalah Roy di tengah rumah tangga Andin dan Al ini.
Karena aku bener-bener gak mau ada kebohongan lagi di rumah ini.
Kamu duduk dulu ya.
Biar aku pesenin.
Gak biasanya dia ngajak gue kayak gini.
Aku ingin kamu dengar baik baik.
Aku ngajak kamu ke sini karena ada yang ingin aku omongin.
Jujur, beberapa hari terakhir ini.
Aku memang sengaja menyelidiki Aldebaran.
Karena aku curiga.
Kalau Aldebaran itu ada hubungannya dengan Roy.
Almarhum Roy, mantannya Andin.
Ada alasan kenapa Aldebaran menikahi Andin.
Yang pertama mungkin balas dendam.
Atau yang kedua ingin menyelidiki soal kematian dari Roy.
Aku ingin ngebongkar semuanya.
Pernikahan Aldebaran.
Ini ada agenda.
Dan yang pasti.
Ada niatan yang kurang baik di sini.
Oke, aku tahu.
Hubungan kamu dengan Andin tidak baik.
Kamu gak dekat dengan Andin.
Mungkin kamu gak suka dengan Andi.
Tapi di satu sisi, Sa.
Andin tetap aja saudara kamu.
Andin menderita dalam pernikahannya dia dengan Al.
tak sudah lihat
kalau kamu sudah ketemu
long untuk mereka
apa yang sukar mereka diilhamkan
Apa?
Kalau memang Al menikahi Mbak Andin karena dendam.
Ataupun menyelidiki kematian Roy.
Itu justru semakin bahaya buat gue.
Karena cepat atau lambat.
Al bisa-bisa mengetahui kalau sebenarnya yang ngebunuh Roy itu gue.
Kamu denger ya.
Aku nggak peduli.
Mau Al itu dendam.
Mau Al itu gila, aku nggak peduli.
Yang aku pedulin sekarang ini cuma satu.
Rumah tangga kita.
Udahlah Nino, udah.
Ini cuma paranoid kamu aja.
Kamu sendiri kan yang bilang sama aku kalau Al itu udah cinta sama Mbak Andin.
Ngapain ngurusin rumah tangga orang, ngapain?
Urusin aja rumah tangga kita. Rumah tangga kita itu udah di ujung tanduk.
Elsa tunggu dulu, dengerin aku dulu, Elsa.
Apa sih? Aku bilang enggak ya enggak.
Kenapa sih kamu ribut sama Al?
Kamu cemburu, Al cinta sama Mbak Andin.
Kamu misahin mereka?
Sekali lagi kamu minta sama aku.
Aku akan laporin ke papa.
Sekarang aku harus bagaimana lagi ya?
Punya hak apa dia ikut campur urusan rumah tangga gue?
Gara gara dia Papa Surya jadi curiga sekarang kan.
Dan gue rasa Nino pasti gak akan berhenti gitu aja.
Dia pasti akan terus-terusan ngerepotin gue.
Apa jangan-jangan Nino bakal ketemu sama Andin ya?
Tidak ada rahasia dalam rumah tangga saya.
Jadi percuma Anda mencari.
Saya tegaskan sama Anda ya.
Berhenti ikut campur urusan rumah tangga orang.
Jangan karena setiap hari Anda terus-terusan berantem sama istri Anda.
Anda berharap rumah tangga orang ikutan hancur seperti rumah tangga Anda.
Itu kan menurut Anda.
Saya sangat yakin Anda menyembunyikan sebuah rahasia besar dari semua orang.
Dan saya yakinkan.
Saya akan bongkar itu semua.
Saya tegaskan sekali lagi.
Tidak usah ikut campur urusan rumah tangga saya.
Atau saya akan bikin Anda menyesal.
Siapa yang akan menyesal ketika semua sudah terbongkar?
Sampai jumpa.